Karena pos polisi jarang dijaga aparat yang bertugas.
mobil gede masuk ke sini mobil pribadi masuk
nah itu karena menghadap ke cctv ini
Tak hanya pos polisi Simpang Rapak,
Pos polisi Batu Ampar pun keadaannya juga sudah tak terurus.
Padahal pos polisi ini menjadi filter pertama bagi kendaraan berat.
Untuk masuk ke wilayah perkotaan Balikpapan.
Salah satunya yang melintasi Jalan Soekarno-Hatta.
Kabid Humas Polda Kalimantan Timur, Kombes Pol Yusuf Sutejo.
Menolak anggapan bahwa pos polisi jarang dijaga oleh pihak kepolisian.
Ia menerangkan saat kecelakaan tersebut terjadi,
Petugas kepolisian sedang dalam perjalanan menuju pos polisi.
Untuk berjaga karena baru selesai melakukan apel pagi.
Waktunya itu 6.50.
Jadi anggota itu baru selesai apel itu dari mulai jam 6.
Itu baru apel mereka.
Nah, 6.15 itu mereka masih perjalanan, Mas, menuju lokasi penjagaannya.
Yang di pos Simpang Rapak itu.
Nah, keduluan kejadian.
Nah, ke depan.
Kita akan berkoordinasi.
Koordinasi ya dengan satuan samping lainnya.
Dengan stakeholder terkait.
Dengan Satpol PP dan Dinas Perhubungan.
Untuk kita bersama-sama menjaga persimpangan-persimpangan.
Maupun ruas-ruas jalan yang dianggap cukup rawan.
Sambil menunggu administrasi daripada peraturan perwalinya.
Masyarakat telah mendesak pemerintah.
Untuk membangun flyover di kawasan Simpang Rapak.
Sejak kecelakaan pertama terjadi pada tahun

Flyover dinilai menjadi solusi atas kemacetan lalu lintas.
Dan berbahayanya kontur Jalan Soekarno-Hatta yang curam.

Wali Kota Balikpapan Rahmat Masud menyatakan,
Anggaran pembangunan flyover sempat masuk dalam perubahan anggaran 2024.
Namun ia mengaku tak mengetahui ke mana realisasi anggaran tersebut.

Kalau bilang bersalah kita berdosa.
Ya pastilah, tapi itu bukan maunya kami dari Balikpapan.
Yang seperti saya sampaikan tadi dalam jumpa pers.
Bahwa pembangunan flyover itu seharusnya tahun ini sudah dilaksanakan.
Dengan dianggarkan perubahan 2020.
Tapi begitu diketuk, anggaran itu nggak tahu diarahkan ke mana.
Gubernur Kalimantan Timur Isran Nur mengaku juga tak mengetahui alasan.
Mengapa anggaran flyover sudah masuk dalam APBD namun tak terrealisasikan?
Namun ia memastikan pembangunan flyover akan menjadi prioritasnya.
Dan akan berkoordinasi dengan Kementerian PUPR Pusat.
Untuk pembangunan flyover di kawasan.
Simpang Rapak.
Kalau jadi belum tentu, tapi yang pasti akan mulai. Mulai. Kita.
Saya akan berkoordinasi dengan pihak pusat, pihak PUPR pusat, Menteri PUPR.
Menjadi prioritas.
Karena kebetulan jalan itu juga jalan nasional.
Statusnya Pak ya?
Tapi kan soal jalan itu bisa saja dananya sumber dari mana kan tidak masalah.
Pemerintah daerah perlu menjadikan kecelakaan beruntun ini menjadi momentum.
Untuk lebih serius mengatasi permasalahan.
Kecelakaan lalu lintas yang sudah beberapa kali terjadi di Balikpapan. Ausriun Dholu, Probokus Hartoyo, Balikpapan.